Lo tulis bilang harus jauhin Boy.
Kalau enggak dia bakal menyesal setengah mati.
Lo yakin, Sil?
Sil, kira-kira nyokap lo masih lama gak?
Paling bentar lagi.
Gue tungguin aja deh.
lihat lo tuh
Yang diboncengin sama Boy tadi.
Bisa-bisanya ya dia.
Ninggalin Boy yang lagi di rumah sakit.
Eh.
Eh, tapi kan itu cewek yang diselamatin Boy, Sil.
Tapi cantik banget tuh cewek.
Emang cantik banget sih, Lin.
Iya kan, cantik banget.
Eh, kalian berdua bisa gak sih?
Jangan bikin gue bete.
Tuh cewek harus gue kasih pelajaran.
Gue gak mau dia deket-deket Boy lagi.
Kenapa lo
Kok kamu gak beritahu saya?
Kan kamu sudah janji akan beritahu saya keadaan si Boy.
Aku yang minta, Pak.
Aku gak mau ganggu papa.
Papa gak usah khawatirin aku.
Gak perlu juga mikirin aku berlebihan, Pa.
Kayak biasanya aja.
Papa fokus sama semua kerjaan-kerjaan Papa dan urusan-urusan Papa.
Gue gak nyangka motor gue bisa balik secepat ini.
Gue kangen banget sama dia.
Pasti Den Boy habis berantem ya?
Gak apa-apa, Bi. Aku cuma kecium aspal sedikit doang.
Kecium aspal gimana sih, Den?
Hah, Bibi namanya juga anak jalanan.
Biasa itu mah, Bi.
Den, Den gak apa-apa kepalanya.
Pasti habis kebut-kebutan ya, Den.
Oh iya, Den, tadi ada polisi dateng nganterin ini motor.
Tapi beneran gak apa-apa Den ini.
Bi, kan Bibi udah lihat aku udah boleh pulang ke rumah.
Aku gak kenapa-kenapa.
Usah khawatir berlebihan kayak gitu.
Jangan dipikirin.
Ya udah, boy, gua sama Gary langsung cabut ke base camp ya.
Yan, Ger, makasih banyak ya.
Kayak yang udah-udah kan ya yang kita lihat.
Eh, kelasnya udah kelar ya?
Udah, dosennya juga udah balik.
Eh, gimana sih Boy? Marah nggak?
Enggak sih, dia cuma luka-luka ringan doang kok.
Terus tadi dia sempat pingsan.
Tapi dia kan udah disamperin sama temen-temennya, makanya gue bisa balik.
Tapi gue masih marah banget deh sama dia.
Kalung gue itu masih ada di dia.
Dan gue gak tahu banget cara dapetin kalung gue balik dari dia.
Aduh, gimana ya?
Kalung gue itu bener-bener berharga banget soalnya buat gue.
Pacarin aja si Boy.
Aduh, Raya, udah deh lo kalo ngasih saran tuh yang bener-bener aja.
Gak mungkin gue pacaran sama dia, ih ogah banget.
Hati-hati lu ya, kemakan omongan ntar.
Lo apaan sih? Udah gak usah dibahas.
Udah tuh kayak gitu, serius deh.
Sebenernya gue pengen banget balikin ini kalung.
Tapi kan gue gak tahu rumah dia di mana.
Gue juga gak punya nomor handphonenya.
Den Boy mau ke mana sih? Istirahat dulu di rumah.
Mau kecium aspal lagi nanti.
Saya ada urusan sebentar, Bi.
Urusan apa sih, Den? Mendingan suruh Bang Tatang kalau urusannya penting.
Gak usah khawatir, saya kan sehat nih, saya nggak kenapa-napa, jadi nggak perlu bantuan orang lain.
Bibi khawatir, Den.
Loh, Den, nggak dijawab teleponnya.
Gak apa-apa, Bi, gak penting.
Saya jalan dulu ya.
Minum dulu dong susu buatan bibi.
Saya udah minum susu buatan Bi Salma, saya langsung kuat.
Saya aktivitas dulu ya, Bu.
Lo mau ngapain sih sebenarnya?
Ya gue mau kasih SP1 buat dia.
Biar dia gak deketin Boy lagi. SP1.
Yakin ini aman?
Kita gak bakal ketahuan gitu sama orang-orang.
Nanti kalau misalnya ketahuan gimana sih?
Enggak, Tata. Gue udah ngeliat kok.
Di sepanjang sini nggak ada CCTV.
Udah ayo cepetan.
Lo tulis bilang harus jauhin Boy, kalau enggak dia bakal menyesal setengah mati.
Lo yakin, Sil?
Ini baru peringatan pertama.
Kalau dia berani deketin Boy lagi, gue bakal kerjain dia lebih parah lagi dari ini.
Hah? Gue sih?
Udah, buruan bikin, bikin.
Kan lo suka gambar.
Kalau ketahuan orang gimana?
Gak bakal, buruan.
Ih, mumpung belum ada orang, Tata.